Informasi berikutnya, dua pengemudi sepeda motor terlibat kecelakaan di kawasan Duren Sawit, Jakarta Timur.
Satu pengendara motor tewas di tempat.
Saudara, kecelakaan terjadi akibat kedua pengendara melaju dengan kecepatan tinggi saat kondisi jalan licin usai diguyur hujan.
Salah satu motor milik korban sempat terbakar hingga harus dipadamkan oleh mobil damkar.
Jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo, sedangkan korban luka dibawa ke Rumah Sakit Islam Pondokopi, Jakarta Timur.
Informasi lainnya, pengendara mobil minibus menabrak showroom mobil mewah di kawasan Pantai Indah Kapuk 2, Kabupaten Tangerang.
Sebuah mobil mewah ringsek akibat tabrakan.
Saudara, viral di media sosial video amatir yang merekam kerusakan di sebuah showroom mobil mewah pasca tabrakan.
Bagian depan salah satu mobil yang ditaksir bernilai miliaran rupiah ini tampak ringsek usai ditabrak mobil minibus berwarna hitam.
Selain itu, panel besi kaca depan showroom patah hingga kaca pecah berserakan.
Polisi menyebutkan tabrakan terjadi Rabu lalu.
Polisi masih memeriksa pengemudi minibus berinisial JS yang diamankan di tempat kejadian perkara.
Pengemudi diduga berada dalam pengaruh minuman keras saat mengendarai mobil.
Pengaruh alkohol sehingga pada saat menyetirkan mengemudi kendaraan tidak terkendali sehingga menabrak mobil tersebut.
Namun ini tetap kita lakukan pendalaman apakah ada motif lain.
Namun sampai saat ini adalah terkait masalah pengaruh alkohol.